Pemerintah memulai sensus penduduk 2020 yang merupakan sensus ketujuh yang pernah dilaksanakan di Indonesia setelah sebelumnya dilakukan tahun 2009.
Sensus penduduk 2020 dilaksanakan dalam dua cara, online dan manual di waktu yang berbeda.
Sensus penduduk online digelar pada 15 Februari hingga 31 Maret 2020, sementara sensus secara manual akan dilakukan pada bulan Juli 2020.
Sensus penduduk 2020 secara online sudah dimulai sejak tanggal 15 Februari 2020.
Jika Anda nantinya akan melakukan pengisian data kependudukan, Anda bisa langsung masuk ke website BPS di alamat www.sensus.bps.go.id.
Nah, untuk melakukan pengisian dari data kependudukan Anda dibutuhkan dua dokumen.
Yang pertama adalah KTP, kemudian juga KK.
Dibutuhkan hanya sekitar 5 menit saja untuk mengisi sejumlah pertanyaan mengenai data kependudukan Anda.
Jangan khawatir karena data Anda, data pribadi Anda dijamin oleh pemerintah.
Akan menjadi data yang rahasia.
Di hari kedua pelaksanaannya, saya mencoba melakukan pendataan secara online menggunakan laptop.
Namun, laman website Sensus Penduduk 2020 tidak kunjung terbuka.
Saya mencoba membuka laman www.sensus.bps.go.id melalui handphone.
Laman pendaftaran langsung terbuka.
Cara ini bisa Anda lakukan juga jika ingin mendaftar tanpa kesulitan.
Sosialisasi pelaksanaan pendataan penduduk yang biasanya dilaksanakan 5 atau 10 tahun sekali ini.
Telah lebih dulu dilakukan sejak tahun lalu.
Meski demikian, masih ada juga warga yang belum tahu soal sensus penduduk.
2020. Ibu Tia sudah tahu tentang sensus penduduk
Saya pernah baca. Pernah.
Dapat informasi mengenai adanya sensus penduduk dari mana, Bu?
Kebetulan di tempat tinggal saya sudah ada pengumumannya dari pemerintah setempat ya.
Tapi saya udah lihat sih.
Jadi tinggal input data aja kan.
Cuman kita belum sempat, saya belum sempat aja.
Pak Yahya mungkin bisa disebutkan informasi apa saja yang Bapak sudah tahu tentang sensus penduduk 2019?
Setahu saya ini dilakukan pertengahan Februari sampai dengan Maret.
Itu katanya ya kita harus siap-siap KTP, kartu keluarga.
Dan sebagainya gitu. Mas Ibram, sudah tahu tentang sensus penduduk 2020?
Tahu tapi sedikit.
Apa sensus penduduk? Kayak.
Kayak kependudukan gitu.
Biasanya ada stiker-stiker, nempel-nempel stiker di dekat pintu biasanya.
Sensus penduduk diperlukan pemerintah sebagai langkah untuk menyiapkan kebijakan.
Untuk mengantisipasi lonjakan jumlah penduduk Indonesia.
Yang saat ini mencapai 267 juta jiwa.
Dan diperkirakan akan bertambah menjadi 319 juta jiwa tahun 2000.
Data penduduk yang dihasilkan dari sensus penduduk 2020 akan dirilis pada 2000.
Data ini nantinya akan menjadi data dasar untuk digunakan dalam pembuatan kebijakan.
Di berbagai bidang oleh pemerintah.
Di antaranya pangan, pendidikan, kesehatan, hingga perumahan.
Sufiani Tanjung, Fordanto Bimantoro, Jakarta.